Biasanya tulang sumsum diolah menjadi sup dengan kuah yang gurih.
Namun apa jadinya jika tulang sumsum diolah dengan cara dibakar?
Dengan aneka macam rasa seperti rica-rica, lada hitam hingga mozzarella.
Perpaduan rasanya siap memanjakan lidah.
Karena keunikannya, menu olahan sumsum bakar ini langsung diburu oleh para penggilanya.
Meski isinya sedikit dibandingkan dengan tulangnya.
Namun penggemar makanan yang satu ini tak pernah bosan untuk menikmati kelezatannya.
Ya, seperti inilah penggila kuliner tulang sumsum menikmati makanan yang kaya akan gizi ini.
Berinovasi demi memanjakan lidah pecintanya.
Sum sum kini bisa dinikmati dengan aneka olahan rasa kekinian.
Seperti sum-sum bakar dengan rasa lada hitam, rica-rica, hingga mozzarella.
Saya senang banget sumsum.
Nah, sumsum itu belum banyak ada di Bandung.
Apalagi yang sumsum bakar.
Nah, jadi makanya saya kenapa pilih sumsum.
Karena belum banyak dan emang selain rasanya enak juga.
Inovatif ya menu itu.
Unik dan lezat.
Inovasi baru ini langsung diserbu para pengunjung.
Menurut saya sangat unik ya.
Karena kan kalau di sini banyak rasa yang bisa kita coba.
Mulai dari ada.
Rasa barbecue, ada.
Juga pedes karena kalau saya seleranya kan pedes.
Jadi begitu ke sini gurih dan pedas, jadi enak banget.
Sebetulnya sih baru nyoba sekarang. Cuma.
Aku pikir kan kultum cuma yang kayak gini aja nih ya.
Tapi ternyata pas lihat lagi menunya ada berbagai macam nih.
Ini sumsum bakar tadi aku udah coba, lumayan.
Jadi recommended kalau mau ke sini makan bakso bakar.
Proses pembuatan sumsum unik ini dimulai dengan memotong bahan utama.
Yakni tulang sumsum menjadi dua bagian.
Rebus tulang sumsum lalu beri garam agar darah di dalamnya keluar.
Setelah direbus selama 15 menit, lumuri saus barbecue, taburi keju mozzarella,
Lalu bakar menggunakan torch agar keju dan bumbunya menyatu.
Dan kini giliran saya untuk menikmatinya.
Lelehan mozzarella menyatu dengan saus barbecue dan gurihnya sumsum.
Sop sumsum adalah salah satu menu khas Indonesia yang asalnya dari Sulawesi Tengah.
Di sana kuliner ini disebut kaledo atau kaki lembu Donggala.
Kebiasaan masyarakat Donggala, sumsum tidak disajikan dengan nasi.
Melainkan dengan ubi.
Nah, ini adalah salah satu menikmati tulang sumsum yang berbeda.
Rasanya enak banget, enaknya hilang.
Tapi gurihnya tetap ada, serta cita rasanya menyatu di mulut.
Banyak sekali orang yang takut mengkonsumsinya karena dipercaya mengandung kolesterol yang tinggi.
Tapi ternyata banyak sekali kandungan gizinya.
Itu salah satunya adalah omega 3, protein, zat besi yang tinggi yang baik bagi otak dan daya tahan tubuh.
Kedai yang berada di Jalan Mekarwangi, Kota Bandung ini.
Menghabiskan hampir setengah ton bahkan lebih tulang sumsum setiap bulannya.
Bagi Anda yang penasaran ingin mencoba, menu olahan tulang sumsum dibanderol mulai dari Rp22.000.
Dian Permatasari, Bandung.